Nah, berbicara soal luar kota, warga Surabaya mendapatkan alternatif hiburan sampai Desember nanti.
Jadi kalau misalnya ada yang ditinggal di Jakarta bisa langsung berangkat, apalagi tadi jalanan cukup lancar ya untuk ke bandara.
Di Surabaya itu sendiri, wahana yang baru itu bertema Festival of Light yang digelar di Surabaya Barat.
Nah, ini menawarkan pengalaman unik, yakni melihat panorama Surabaya dari balon udara dan perpaduan atraksi air mancur, api, serta laser.
Ya, cukup unik menikmati Surabaya dari ketinggian 40 meter, bukan hanya bisa melihat area Festival of Light.
Tapi saya juga bisa melihat bagaimana panorama wilayah Surabaya Barat dari ketinggian ini.
Tentu saja pengalaman menarik karena saya berada di balon udara.
Balon udara menjadi atraksi paling diminati pengunjung Festival of Light di Surabaya.
Dengan membayar tiket Rp70.000.
Pengunjung mendapat pengalaman terbang dengan balon udara selama 5 menit.
Berfoto di ketinggian 40 meter wajib dilakukan.
Baru kali ini juga ada balon udara Surabaya.
Pemandangannya sih cukup bagus karena di bawah juga banyak lampion-lampion.
Terus lihat gedung tinggi-tinggi juga banyak lampu-lampunya juga lebih menarik sih.
Sebelum naik, mikir-mikir nggak?
Sempat grogi sih Mas, cuman safety-nya katanya sih sampai 500 kilo, jadi menurutku aman deh.
Hampir semua pengunjung mengaku atraksi ini merupakan pengalaman pertama mereka naik balon udara.
Ya, sensasi ketinggian dipadukan dengan suara semburan api.
Untuk memastikan balon udara tetap mengembang, bisa memacu adrenalin.
Bukan hanya dewasa, anak-anak pun menikmati pengalaman ini.
Selain balon udara, pengunjung juga disuguhi atraksi air mancur yang bisa menari.
Tak sekedar menari, air mancur yang bergerak mengikuti irama lagu itu juga dilengkapi atraksi lampu dan laser.
Banyak hal baru bisa dinikmati, salah satunya air mancur bercampur api.

bermaja menikmati lampu dan laser

Jadi kita tawarkan pengalaman buat adik-adik terutama.

Dan kita juga tampilkan di sini dancing fountain.

Yang ini kita bawa yang cukup spesial karena ada atraksi dari leisure.
Terus air mancur bisa sampai tinggi 25 meter, terus ada water screen.
Dan yang keren adalah ada water fire dance.
Ada juga teknologi baru yang ditampilkan.
Yakni water screen atau layar air yang menjadi latar pemutaran video.
Yang ingin bersuah foto, Anda akan dimanjakan dengan spot-spot menarik.
Ada Taman Jurassic, Lorong Lampu, SeaWorld, sampai Taman Tulip.
Sebenarnya taunya dari Instagram sih, penasaran sama balon.
Cuma itu aja sih.
Sama lampionnya kayaknya buat spot foto bagus.
Mau jalan-jalan dulu sih, terutama sih pengen foto-foto di sini aja.
Lelah berfoto ria? Tidak perlu khawatir, berbagai kuliner juga ada di area ini.
Anda bisa makan sambil menikmati lampion dan gedung-gedung tinggi di sekitar area.
Miftah Faridil, Surabaya.